Wah, nah aku baru like nih, Tan.
Gitu dong dari tadi.
Udah kan aman tuh.
Akang Abah mengagetin. Bilangnya tadi nggak mau datang, mau.

Iya.
Tadinya juga gitu.
Disuruh-suruh gitu juga dipaksa-paksa.
Benar saya mah serius ini teh.
Si Neng kan juga.
Kan baru diputusin sama pacarnya.
Nah, kata dia.
Abah jangan nyakitin perempuan.
Juga kayak teteh gitu maksudnya.
Raya diputusin pacarnya.
Pacarnya Raya kan Mondi.
Ternyata si Neng Orok.
Perasaannya peka juga ya. Oh.
Yaudah tuh duduk dulu.
ya aku mau pergi
Oh ya, Kang Abah.
Dia bilang kalau bisa kita itu harus segera menentukan tanggal pernikahan gitu.
Saya kenal juga belum sama anak teteh.
Iya, saya juga bilang gitu sama dia.
Tapi dia bilang.
Dia percaya kok sama pilihan mamahnya gitu.
Kalau gitu mah ya.
Tapi ini mah masalah.
Orok.
Saya teh sedang kacau.
Pikirannya saya tidak tega, tidak berani.
Teh kalau ngomong sekarang.
Ya udah, kalau gitu tunggu aja.
Sampai Neng Oroknya stabil. Ya syukur-syukur bisa balikan lagi sama pacar.

ya suka gitu ya
Suka ngejepret kalau listrik mah.
Aduh, hatur thank you ini mah buat semuanya ini teh.
Saya mau buru-buru pulang.
Gak enak lama-lama nungguin Neng di rumah.
Kasihan barejang saya harus.
Lagi ngerayu gitu supaya dia mau makan.
Sampai gak mau makan.
Ya udah bungkusin aja kuenya buat dia makan. Oh, nggak apa-apa.
Tadi saya juga perjalanan pulang.
Saya teh sempat ngebungkusin makanan.
Dia tuh udah janji sama saya mau makan.
Depan saya teh tadi.
Udah, jagain aja neng oroknya.
Dia butuh temen kayaknya sekarang ya.
Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Kang Abah ya.
Syukur deh kalau pernikahan mereka ditunda.
Setidaknya masih ada kesempatan buat Raya sama Mondi untuk nenangin diri sebelum ketemu di pernikahan orang tua mereka.
Berlatih yang keras. Ngerti? Agis. Lawan.
Lo jangan terlalu keras ngelatih mereka, bro.
Sebaiknya lu cari cara lain untuk ngelatih mereka.
Lu ngajarin mereka secara bertahap.
Begitu lu udah yakin mereka bisa mampu.
Baru lo tes mereka.
Tapi jangan begitu caranya.
Itu terlalu keras buat mereka.
Ini orang makin kurang ajar.
Dia makin berani banget.

Gue tau caranya ngajar.
Dan dulu waktu gue berlatih.
Gue dilatih lebih keras dari ini.
Dan gue tahu mereka kuat kok.
Jadi lu percaya aja sama gue.
Gue tau guru lu juga pasti tahu lu tuh kuat.
Tapi lu sama anak anak Black Cobra berbeda.
Mereka gak sekuat lo.
Kalau dengan begini caranya mereka bisa jadi cedera.

Bukannya jadi kuat.
Semuanya istirahat dulu.
Kayaknya lo harus buru-buru cari pelatih baru.
Karena kita semua gak suka cara Tristan mati.
Lu sabar aja.
Si Alex malah ngeremehin gue.
Pakai sok ngasih tahu gue cara bela diri yang benar.
Gue harus segera bikin Alex takluk.

Dan gue harus jadi ketua Black Cobra.
Ini harus gue lakuin.
Entuk. Ya elah. Bagaimana?
Mak udah tenang.
Tangan belum?
Hal gampang buat Ian.
Tante boleh.
Cakep banget dah.
Tuh, ya Allah.
Jadi juga usaha.
Yang penting mah ada uang tekennya, Tan.
Maksudnya apa pelicin?
Emang situ nggak dapet dari emaknya ini.
Persekot apa bagaimana dari emaknya si entu?
Tapi kan itu uang komisi kontrak.
Nah, ini pengalihan kontrak.
Saya belum dapat lagi.
Kalau nggak ada uang tekennya, Matan.
Tangan saya lemes tuh. Tuh.
Dapat gentong begini dari mana sih?
Asalnya komit.
Lu tinggal tanda tangan doang.
Kok bikin malu gue depan camer gue?
Lain kali yang begini jangan diajak bisnisan.

Kalau temen saya si Gentong ini ternyata matre juga, Tante.
Ya udah dah, jangan kayak orang susah.
Tanda tangan dulu, ntar duit mah gampang.
Wah, nah aku baru like nih, Tan.
Gitu dong dari tadi.
Aduh, udah kan aman tuh.
Ribu tan.
Ini lagi duitnya.
Udah kalau nggak mau.
Berarti Meli boleh dong ya.
Pacaran sama Bebek Pianian ya.
Boleh ngapain aja kan direstuin kan?
Boleh dong, ngapain aja kan ya, Beb ya?
Ampun, boleh ngapain aja, ngapain aja.
Nganter sekolah boleh.
Jemput sekolah boleh.
Pulang boleh, makan boleh, traktir boleh.
Sabar Yan, yang penting ada kemajuan deh, Yan.
Usaha keras, Dok.
Boleh jalan, yang penting boleh jalan ya.
Si Non teh udah pulang.
Non teh mau dibikinin makan?
Mau dibikinin minum?
Apa mau dibikinin apa sama Surti?
Enggak usah, Bi.
Reva mau langsung ke atas aja.
Eh, nanti dulu.
Terus si Non teh kenapa?
Kok kelihatannya sedih banget?
Cowok cewek oke se-DKI itu.
Reva juga bingung, padahal Reva udah ngelakuin segala cara.
Reva berusaha buat ngebujuk papi.
Cuma dengan alasan karena pasangan Reva itu.
Aduh, tega banget sih atuh tuan teh.
Bukannya bikin anak teh seneng, malah dibikin anak teh jadi sedih.
Terus atuh gimana, Non?
Papi ngelakuin ini semua karena papi sayang sama aku.
Yaudah ya, Bi ya.
Eh, aduh, terus Surti teh gimana atuh?
Surti teh mah gak bisa ngebantuin apa-apa.
Aduh, jadi bingung tapi kasihan sama si Non.
Kok gue jadi bingung sendiri ya?
Kenapa Mondi tiba-tiba mutusin gue tanpa alasan sih?